Terima kasih Anda masih bersama kami.
Belajar bahasa asing bisa dilakukan dengan berbagai cara.
Di mana saja dan tidak harus mahal.
Di Kota Bandung, warga bisa ikut belajar bahasa Inggris secara gratis.
Hanya dengan datang ke Taman Sejarah Kota Bandung setiap hari Kamis siang.
Program pemerintah yang dinamai Capetang ini terbuka untuk warga dari semua usia dan kalangan.
Rafa Chandra, siswa kelas 7 SMP di Kota Bandung ini tidak sungkan bergabung dalam Capeta.
Meskipun hampir semua peserta lain dalam program ini berusia jauh lebih tua.
Ada satu bulan gitu, lebih dari sebulan.
Ini kan teman-temannya di atas umur kamu semua. Iya. Terus kamu nggak merasa bukan temen gue gitu?
Enggak terlalu gitu.
Memang, program ini terbuka untuk warga Kota Bandung dari segala usia dan latar belakang.
Mulai dari pelajar, mahasiswa, pegawai, ibu rumah tangga, pensiunan, dan sebagainya.
Tapi cuma tulisan aja.
Tapi semenjak di sini kan karena orang-orangnya juga mereka ngomong bahasa Inggris.
Jadi kebawa gitu, jadi bisa.
Capetang yang artinya ceriwis dalam bahasa Sunda rutin dilakukan setiap Kamis.
Selama 1 jam mulai pukul 12 siang di Taman Sejarah Kota Bandung.
Seperti klub bahasa Inggris pada umumnya.
Kegiatan ini melatih pesertanya untuk berbincang dalam bahasa Inggris.
Topik yang dibicarakan bervariasi.
Misalnya tentang sarapan.
Capetang menjadi wujud gagasan pemerintah Kota Bandung.
Yang menggalakkan Kamis Inggris untuk meningkatkan kemampuan berbahasa Inggris warganya.
Kegiatan ini dilakoni oleh komunitas Taman Bahasa.
Semua harus berbahasa Inggris.
Jadi tidak ada di sini yang dianaktirikan.
Malah yang belum bisa kami peluk.
Yuk kita ngomong, supaya suatu saat Anda berada di level yang sama.
Sejak berlangsung 6 bulan lalu,
Antusiasme peserta kegiatan ini cenderung tidak konsisten.
Karena sifatnya sukarela dan tidak dipungut biaya,
Sehingga tidak ada kewajiban peserta untuk selalu hadir di setiap pertemuannya.
Seperti hari ini, ada sekitar 15 peserta.
Di lain hari bisa mencapai 30 peserta.
Salah satu kendalanya adalah karena kurangnya kepercayaan diri warga.
Untuk berbahasa asing di depan orang banyak.
Training program for TV presenter in Jakarta.
Nah, ini salah satu perbincangan yang biasanya dilakukan dalam klub ini.
Dan sayangnya memang karena dilakukan di antara jam makan siang kegiatan para anggotanya.
Yang kebanyakan adalah pegawai.
Sehingga memang ini menjadi salah satu kendala terkumpulnya anggota di klub ini.
Sayangnya, bentuk dukungan dari pemerintah Kota Bandung dalam kegiatan ini belum cukup maksimal.
Sehingga sosialisasinya baru sebatas dari mulut ke mulut pesertanya saja.
Revita Ditarani, Bandung.